Mungkin tahun bulan kemarin aja.
Selama bulan Juli ya.
Ini sampai bulan Agustus aja.
baru minggu awal kemarin sudah tiga satu ratus enam puluh empat
Padahal belum akhir tahun.